Tapi kenapa harus libatin Mas Bobi sih?
Salah kamu sendiri.
Kamu gak bisa diandalkan.
Apalagi kamu punya kepentingan sendiri yang busuk.
Nah, tapi ini urusan internal keluarga, Ma.
Mas Bobi kan orang luar.
Dia itu suami kamu, Nisa.
Kalian punya Cherry.
Dia orang luar.
Lagian, selain ipar,
Bobby itu juga sahabatnya Bayu.
Jadi Mama yakin dia pasti mau bantu.
Untuk cari anaknya Bayu.
Jangan kamu sia-siakan kepercayaan Mama.
Buktikan bahwa kamu bisa menemukan Dewi dan

cepoklah ya ma
kebolehkan yang luar
Mau nusuk aku dari belakang, Mas.
Kamu mau ngancurin masa depan Cherry, anak kita.
Kamu tuh naif banget ya, Nis.
Kamu ketakutan kalau sampai Abi ada di sini akan nyingkirin Cherry?
Itu gak akan mungkin.
Cherry itu punya aku sama kamu.
Sedangkan Abi sendirian.
Lagian itu anak kakak kamu.
Ada darah kamu mengalir di dalam tubuhnya dia.
Jadi apa sih yang kamu takutin?
Aku nih bapaknya.
Aku gak akan ngebiarin hal itu terjadi sama Cherry.
Kamu jangan berlebihan deh.
Mama tuh bener.
Kamu dan pikiran busuk kamu tuh harus kamu buang jauh-jauh.
Iya, sekarang anak itu memang sendirian.
Tapi dia masih punya ibu.
Suatu saat yang tiba-tiba bisa datang.
Kamu benar-benar ayah yang tidak bisa melindungi anaknya sendiri.
Kamu ngotot banget bawa Abi ke sini buat apa?
Karena kamu mau jadi pahlawan kesiangan buat Dewi, kan?
Jadi kalau anak itu ke sini.
Dewi akan sering ke sini dan kalian akan sering ketemu, ya kan, Mas?
Kenapa sih setiap aku berusaha untuk mencintai kamu,
Kamu tuh malah bikin aku tambah kesel, tau gak?
Aku ngerasa setiap aku berusaha untuk bertahan.
Di saat yang bersamaan.
Kamu malah bikin aku lebih menjauh, tau gak?
Jadi cukup ya, Nis.
Aku akan nemuin Dewi.
Dan aku akan bawa Abi ke dalam rumah ini.
Kamu mau menantang istri kamu, Bobby.
Tapi mulai sekarang kamu jangan pernah sentuh aku.
Dan kamu jangan pernah tidur sama aku atau tidur di kamar Cherry.
Sekarang aku menganggap kamu bukan cuma orang asing.
Tapi musuh aku, Bu.
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
Aku.
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
Aku.
Ah.
Aku.
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
tapi musuh aku bobby
Aku nggak boleh.
Boleh kalah. Aku gak boleh.
Boleh cengeng. Aku berhak.
Atas hidupku. Aku berhak.
Hak atas hidup.
tapi musuh aku bobby
Cherry.
tapi musuh aku bobby
Siapa?
tapi musuh aku bobby
Asing yang numpuk.
Hidup di rumahku.
tapi musuh aku bobby
Masuk ke kehidupan.
Untuk
Merendahkan aku.
Dan sekarang.
Dia berani nyakitin aku.
Dewi mau ketemu sama Reva malam ini.
Aku harus atur rencana.
Pokoknya aku gak mau tahu.
Kamu harus cari Dewi sampai dapat.
Bobby udah tahu semuanya, Bang.
Jadi kamu harus bergerak cepat.
Karena pasti Bobby akan menyuruh orang suruhannya untuk mencari Dewi.
Jadi kamu harus yang duluan.
Opi sudah tahu semuanya.
Dia juga sudah tahu soal anak itu.
Jadi benar, Mas.
Tanggal reuni kamu sama dengan malam aku keguguran dan kehilangan bayi kita.
Dan malam itu juga kamu tega, Mas.
Kamu bertemu perempuan ini.
Dan kamu mengkhianati cinta.
Menyakiti anak yang aku kandung saat itu.
Dan sekarang aku harus bertemu dengan perempuan selingkuhan kamu itu, Mas.
Untuk membicarakan keselamatan anak kalian.
Kamu cari Dewi secepatnya sampai ketemu.
Dan info terakhir yang saya dengar, dia ada di sekitar taman kota dekat jembatan.
Dan saya udah transfer ke rekening kamu ya.
Jadi tolong kamu lapor ke saya secepatnya dan sesuai apa yang saya mau.
Pokoknya gue gak akan ngebiarin Nisa dan John nyakitin Dewi.
Gue harus langkah lebih cepat.
Sekarang saya sudah ada di sini sesuai dengan permintaan kamu.
Jadi, ada apa ya?
Saya nggak akan membuang-buang waktu kamu.
Saya sendiri bingung harus mulai dari mana.
Saya mau memperkenalkan diri saya dulu sebelumnya.
Mungkin kamu gak tahu siapa saya.
Saya adalah istri dari almarhum Bayu.

maka kamu hendak mengemudi diri untuk enam orang

maka kamu terserah

Sampai jumpa.